Kementerian Keuangan terus memantau reformasi perpajakan Amerika Serikat.
Sebelumnya beredar spekulasi bahwa pemangkasan pajak Donald Trump.
Akan membuat investor memindahkan dananya ke Amerika Serikat.
Sehingga dapat melemahkan negara berkembang, termasuk juga Indonesia.
Menteri Keuangan Sri Mulyani meminta atau juga memantau kebijakan reformasi pajak Trump.
Agar Indonesia tetap terlindungi dari setiap efek yang muncul di kemudian hari.
Sebelumnya usulan Trump ke Kongres Amerika.
Terkait pemangkasan tarif pajak perusahaan sebesar 20%.
Telah disetujui dalam bentuk undang-undang.
Dari sisi perpajakan sendiri, Sri Mulyani menyebutkan.
Pemerintah telah memulai langkah reformasi sebagai bentuk penguatan fondasi.
Serta upaya melindungi kepentingan negara dari perubahan kebijakan negara lain.
Implikasinya ke Indonesia maupun di negara-negara lain ini kan sedang dibahas.
Indonesia tetap akan mencoba melindungi kepentingan Indonesia.
Di dalam proses perubahan policy global ini.
Sehingga kepentingan dari pemungutan pajak di Indonesia.
Dan hak-hak dari Republik Indonesia untuk memungut pajak.
Tidak tererosi dengan adanya perubahan kebijakan-kebijakan dari negara lain, gitu ya.